Terima kasih Anda masih menyaksikan Political Show dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan para narasumber.
Sebelum saya membahas soal apa bentuk demokrasinya kalau misalnya calon tunggal Pak Jokowi Prabowo melawan kota kosong.
Nanti mungkin bisa dijawab sama Uda Ferry dan juga Bang Jansen. Tapi saya ingin tanya dulu.
Apakah memang masyarakat kemudian menginginkan Pak Jokowi diperpanjang masa jabatannya?
Ataupun penundaan pemilu itu terjadi.
Kita langsung tanya ke Mas Hanta. Mas Hanta, ini ada korelasinya tidak sih sebetulnya?
Antara tingkat kepuasan publik dengan keinginan publik Pak Jokowi diperpanjang masa kepemimpinannya.
Nana, jadi ini survei Poltracking dilakukan triwulan ya, rutin setiap 3 bulan sekali.
Saat ini memang tren.
Sehingga data data ini sebenarnya data yang bisa digunakan oleh kelompok politik mana pun, oleh partai apa pun.
Biasanya yang puas, yang dekat dengan pemerintahan akan menggunakan.
Ini sebagai senjata untuk apa pun lah isunya yang di luar pemerintahan oposisi juga bisa untuk mengkritisi.
Bahkan untuk isu menjatuhkan presiden dan seterusnya.
Nah, di survei ini juga kami mendalami tentang elektabilitas, peta politik elektoral.
Yang nanti juga akan dipublish tentang pemilu 2024, peta pemilu 2024.
Nah, kalau pertanyaan Nana tadi, apakah ada kaitannya, kami tidak menanyakan langsung.
Tidak bisa dikaitkan secara langsung.
Nah, yang bisa saya analisa, misalnya kita bicara pemilu 2024, maka ketika Pak Jokowi sebagai presiden memiliki tingkat kepuasan yang cukup tinggi,
Beliau bisa menjadi kingmaker. Saya menggunakan sekarang kingmaker ya di semua itu.
Menjadi kingmaker yang berpengaruh, memiliki daya tawar politik yang tinggi, memiliki.
Orang yang cukup kuat untuk menentukan suksesornya, untuk melanjutkan kepemimpinan Pak Jokowi dan seterusnya.
Iya dong, karena kalau ternyata tingkat kepuasannya rendah di sebuah provinsi atau di sebuah daerah.
Itu sulit untuk mengendorse seorang calon misalnya.
Yang kedua, peta tingkat kepuasan juga bisa dibaca bahwa seorang presiden ingin meninggalkan semacam legacy.
Semacam warisan politik yang tentu juga menarik gitu.
Jadi, apakah kalau saya ditanya ada kaitannya?
Ya, kami tidak menanyakan spesifik tentang isu itu.
Jadi yang kami tanyakan adalah tentang kepuasan.
Kita tanyakan bidang apa yang menyebabkan ada bantuan langsung tunai, program pemerintahan, dan seterusnya.
Itu banyak sekali yang menyebabkan naik dan turunnya.
Lembaga negara juga kita tanyakan tingkat kepuasannya, mulai dari TNI dan seterusnya.
Sampai Polri, dan juga tingkat kepuasan menteri dan seterusnya.
Jadi data ini sebenarnya ada data.

Untuk menggambarkan tingkat kepuasan publik kepada pemerintahan yang sedang berjalan.
Dan yang saya tahu pemilu kan sudah berjalan ya tahapannya.
Rabu juga saya diundang beberapa media untuk membicarakan tentang partai partai yang akan diumumkan oleh KPU.
Siapa saja yang akan menjadi peserta pemilu 2024 mendatang.
Jadi saya kira saya pada posisi jelas ya, ini survei kami.
Satu pada tingkat kepuasan popular rating, yang kedua adalah ada peta pilpresnya.
Dan saya kira kita juga sama, semuanya adalah sebagian besar ingin memperkuat sistem demokrasi presidensial kita.
Di mana mandat pertama didapatkan oleh seorang pemimpin, presiden dalam hal ini kepala negara, kepala pemerintahan.
Didapatkan langsung dari rakyat.
Pilih langsung oleh rakyat. Itu yang saya kira harus kita.
Perkuat ya, presidensialism system kita yang harus kita perkuat di negara kita.
Jadi itu yang bisa saya sampaikan, Nana, terkait dengan data terbaru.
Poltering Indonesia akhir November.
Dan angka ini tinggi, angka apresiasi positif kepada pemerintahan.
Pak Jokowi yang sedang berlangsung.
Kemudian disimpul apakah semua puas?
Ya, ada yang tidak puas tadi datanya seperti Rifana sampaikan.
Yang tidak puas.
Tapi mayoritas angkanya dari survei ini yang bisa kita sampaikan.
Oke, singkat saja Mas Anta, berarti tingkat kepuasan presiden yang cukup tinggi ini.
Bisa digunakan oleh orang-orang yang memang menginginkan presiden diperpanjang gitu.
Ataupun ditambah masa jabatannya ya.
Ya, jadi dua-duanya.
Itu ada yang tinggi dan ada juga yang agak rendah.
Tergantung, misalnya Bung Jansen sebagai oposisi juga bisa menggunakan data yang sebaliknya. Misalnya kalau istilah Nana.
Bisa data positif bisa digunakan untuk mengapresiasi, memperkuat kekuatan atau legitimasi.
Nah, kondisi saat ini seperti itu dan saya kira posisinya.
Rilis kita, survei Poltering Indonesia itu menggambarkan.
Tren approval rating publik kepada presiden saat ini.
Kepada pemerintah, kepada lembaga negara, kepada menteri pada saat ini.
Dan 2 hari lagi sudah diumumkan.
Peserta pemilunya, yaitu peserta pemilu 2024.
Partai-partainya dan seterusnya.
Semua pun saya kira silakan untuk menyampaikan pandangan dan pendapatnya.
Oke, terima kasih sekali.
saya ada janji ya sama nana sampai sembilan malam ini
Direktur Eksekutif Poltracking Indonesia Mas Hanta Yuda.
Silakan mengejar kereta.
Terima kasih sekali.
Bang Kodari, Terima kasih. Pak Sultan, ya. Saya langsung Ferry, dan Bang Jansen.
Oke, terima kasih Mas Hanta.
Saya mau langsung lagi kembali tadi.
Saya singgung sedikit apa yang disampaikan oleh Mas Hanta.
Bahwa ada pihak-pihak yang menggunakan tingkat kepuasan.
Publik terhadap Presiden Jokowi ini sangat tinggi.
Untuk bisa memperpanjang.
Jadi menjadikan itu alasan.
Oh, karena presiden itu tiket kepuasannya tinggi.
Makanya dijadikan alasan untuk memperpanjang masa jabatan.
Untuk ya sudah mendingan Pak Jokowi aja.
Anda melihatnya kayak gitu juga nggak Bang Jansen?
Itu makanya karena nilai-nilai kami berbeda ya.
Soal ini sakit menurut saya.
Politisi yang minta pemilu ditunda itu.
Apalagi pakai alasan soal kepuasan publik.
Ini kan soal alasan yang berulang aja.
Pak Julhas, Pak Erlangga dan lain itu.
Karena permintaan publik masuk lagi soal perang Ukraina.
Kalau kata mama kita dulu di kampung.
Yang paling gampang di dunia ini cari alasan katanya.
Jadi tunggu dulu.
Kita ini negara G20 loh.
Tahun 2008 di bawah Pak SBY kita masuk.
Ke G20, KTT tingkat presidensi gitu.
Malu kita, negara G20 gitu.
Yang aneh-aneh.
Kemarin baru pemilu.
Bolsonaro kalah melawan Lula.
Perancis, baru pemilu.
Macron menang lawan Le Pen.
Kalau Cina tidak cocok lah.
Karena tidak demokrasi.
Namun itu saja pun mereka melakukan.
Dalam tanda kutip.
Pemilu di internal PKC.
Mereka melakukan pemilu internal.
Itu makanya sekali lagi.
Tertib konstitusi itu akan menciptakan tertib.
Jadi ngomong jangan sembarangan.
Seperti kita nggak punya konstitusi aja di Indonesia ini.
Majukan aja pemilu.
Plt itu presiden, wakil presiden.
Kan nggak ada aturannya.
Sama dengan ini nggak ada aturan.
Mari kita buat aturannya katanya.
Tatanan berdemokrasi kita ini jadi hancur.
Jadi jangan ngomong sembarangan.
Masa mau nunda pemilu karena.
Soal kepuasan begitu.
Ini kan cari-cari aja ini.
Itu tadi yang disampaikan oleh Bang Kodari.
Alasan juga nggak bahwa ada polarisasi?
Jadi lebih baik kemudian.
Bahkan jika pun kemudian.
Pertumbuhan ekonomi di masa Pak Jokowi ini.
Buatlah di atas Pak SB.
Orang miskin tidak ada lagi di Indonesia ini.
Itu saja bukan jalan menunda pemilu.
Atau memperpanjang masa jabatan beliau.
Konstitusi kita ini sudah mengatur dua periode.
Sudah itulah yang paling ideal untuk bangsa ini.
Tahun ini membuktikan.
Siklus pergantian kekuasaan kita itu.
Termasuk Pak Jokowi ini hasil siklus itu.
Yang meminta ditunda ini.
Itu makanya kami bersyukur.
Ibu Mega, teman-teman PDIP.
Sebagai partai pemenang pemilu.
Pemilu reguler ini terus kita jalankan.
Bang Daveri silahkan ditanggapi.
Pertama, kalau berbasis konstitusi.
Ada aturan main.
Kalau berbasis strategi politik.
Bang Kodari bisa macam-macam tuh.
Mau ketua DPD, ketua MPR dan lain-lain.
Ya, strategi politik bolehlah digagas gitu ya.
Tapi pagarnya harus tetap konstitusi.
Nah, di konstitusi.
Terang benerang pembatasan itu.
Bahkan tidak boleh penundaan pemilu.
Negara-negara dalam studi pemilu.
Saat perang pun ada pemilu.
Perang Gulf, Vietnam gitu ya.
Lalu kemudian Amerika, UK.
Ketika perang mereka buat pemilu.
Jangankan soal.
Ekonomi turun, sedang kacau.
Tetap pemilu begitu ya.
Nah, harus diingat.
Tidak ada korelasi ya.
Tingkat kepuasan terhadap presiden dua periode.
Dengan perpanjangan dalam sistem presidensial.
Jadi makin aneh kalau kemudian.
Dipaksakan cerita ini.
Jadi jangan kemudian lihat ya.
Pola kita boleh merubah konstitusi.
Ketika sedang berjalan politik tidak bagus.
Dan harus diingat.
Saya mau luruskan.
Pola perubahan konstitusi itu hanya dua.
Contohnya di pasal 37.
Kedua, secara informal.
Informal ini tidak ada di konstitusi.
Ada kekuasaan mutlak.
Dekret misalnya itu menyimpang.
Dan setelah reformasi.
Tidak ada lagi cerita.
Usulannya Bang Kodari tadi.
Masuk di akal nggak?
Bisa nggak dalam sistem demokrasi kita?
Dalam strategi politik boleh digagas.
Dalam konsep konstitusional.
Dilarang kemudian digunakan.
Oke, makanya tadi Bang Kodari mengusulkan ada amandemen ya.
Ya, menurut saya istilah melarang itu contradictio in terminis.
Karena konstitusi sendiri membolehkan perubahan itu.
Dan pasalnya juga jelas.
Jadi menurut saya pada hari ini.
Dengan menyatakan hal seperti itu.
Bang Ferry sedang mengatas.
Dirinya mengataskan konstitusi begitu.
Dan itu justru menurut saya berbahaya sekali.
Begini, saya mau koreksi ya.
Apa pun yang dikatakan oleh Pak Lanyala.
Apa pun yang disampaikan oleh Pak Bamsud.
Beliau-beliau ini berada dalam institusi.
Yang memang diberikan wewenang untuk melakukan perubahan konstitusi itu gitu loh.
Semua pembicaraan menurut saya.
Ini tolong dengarkan juga pemirsa.
Ngomong kepada kamera ini ya.
Semua pembicaraan itu harus dikembalikan kepada aturan yang ada.
Dan siapa yang berbicara.
jadi mereka berhak berbicara begitu
Lebih dari berhak untuk menyampaikan apa yang mereka sampaikan.
Bayangkan ya, pernyataan semacam ini disampaikan.
Oleh Amin Rais misalnya.
atau anggota dpdri atau mpri pada tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan seribu sembilan ratus sembilan puluh sembilan
Ketika mereka sedang menyiapkan perubahan konstitusi.
Apakah semua orang setuju dengan rencana perubahan yang akan mereka lakukan?
Bahkan sampai hari ini pun banyak yang masih nggak setuju.
Pak Tri Sutrisno, ya teman-teman Purnawirawan TNI.
Semuanya nggak setuju dengan perubahan yang terjadi gitu.
Jadi selama perlu pendapat apa pun itu bisa terjadi.
Dan tidak boleh.
Ada satu pendapat yang mengatakan.
Tidak boleh melakukan perubahan konstitusi.
Anda justru sedang mengadakan mengatasnamakan konstitusi, tidak benar itu.
Nggak benar ini, nggak benar ini.
Kealpaan cara berpikir itu ya.
Di depan kamera juga seperti Bang Jansen.
Di konsep pasal 37 itu jelas.
Sampai sekarang tidak ada sepertiga.
Apa dasarnya ketua lembaga?
Sebagai perwakilan kelembagaan.
Loh ya ini kan form.
Ah, makanya saya mau katakan. Menuju persyaratan ke sana.
Kalau mau bicara.
Perubahan 136 orang mengusulkan.
lalu ujuk ujuk satu ratus tiga puluh
Semuanya kan dimulai dari gagasan.
dimulai dari diskusi
nah ini salah juga dua ratus tiga puluh tujuh mengusulkan
Ya maaf, ini kelepasan omong ini.
Makanya tidak boleh salah-salah nih.
Bicara konstitusi ini.
Sepertiga anggota MPR itu.
Juga nggak mungkin ujuk-ujuk ngomong.
Pasti ada diskusi.
Makanya Bang
yang disampaikan bang sultan
disampaikan pak ranyala
Kalau mau mengusulkan.
Syaratnya dalam proses pengusulan.
Tetapi sebagai ketua lembaga.
Kalau tidak melalui proses.
Anda merepresentasikan lembaga.
Atau kepentingan diri Anda sendiri?
Nambahin sedikit ya. Karena aku politisi sebenarnya.
Sebentar, sebentar, sebentar. Ini DPD yang mengusulkan nih.
Sebentar, satu menit ya.
Menurut saya kesalahan Pak Lanyala tadi adalah.
Tidak masuk ke cara berpikirnya.
Yang melalui amandemen di MPR.
Dia melalui dekret.
Ini yang salah.
Tapi ini kan sudah ada konsensusnya di intra DPD.
Yang disampaikan tadi melalui dekret.
Dekret ini post factum menilainya.
Itu mendorong Pak Jokowi itu.
Berbahaya sekali itu.
Di Peru, Pedro Castillo baru jatuh.
Karena mengeluarkan dekret 3 hari lalu.
Kudeta konstitusi dia.
Tapi kalau tadi misalnya.
Karena dia kan ketua DPD.
Punyalah satu kursi minimum dirinya di MPR begitu.
Menunda pemilu lagi.
Itu antara menjerumuskan atau menyarankan ya. Itu.
Ini yang benar-benar menjerumus.
Ini pandangan kami ya.
Mungkin teman-teman pasti juga akan sepakat bahwa.
Konstitusi kan Bang ya, Bang Ferry kan.
Hidup teruskan.
Saya nggak tahu kalau ada pandangan pandangan seperti.
Seperti mengubah konstitusi itu tabu sekali gitu loh.
Itu yang saya lihat tadi dari Bang Jansen.
Jadi kalau ada ide dari DPD bahwa.
Coba lihat ini gini lah.
Pointer pada saat kita dulu melakukan apa namanya reformasi.
Karena jabatan yang absolut.
Yang tidak dibatasi.
Dan itu sudah.
Fakta karena reformasi yang tidak pernah kita tinjau ulang.
Hari ini menurut pandangan DPD.
Demokrasi kita tuh berbiaya mahal sekali.
Telah menumbuh suburkan korupsi.
Itu fakta loh.
Sebentar, sebentar, Bang.
nggak nggak sebentar
sebentar sebentar saya kasih kesempatan dulu
Teruskan teori. Ya.
Itu bicara fakta.
Jadi kalau ada situasi terkini yang mencoba.
Mencoba mengingatkan ini loh.
Sudah sekian puluh tahun kita berada pada reformasi.
Ada fakta fakta yang terjadi seperti ini.
Kemudian ada kelompok-kelompok yang tadi.
TNI Polri yang tiap hari kadang-kadang diskusi sama kita.
Mereka melihat bahwa.
Loh, ini Undang-Undang Dasar 45 yang diubah ini sebenarnya kan sudah jauh betul.
Ini sudah hilang.
Hilang roh Pancasilanya itu loh.
Nah, itu mencoba melalui DPD mereka mengusulkan.
Baru-baru ini, Bang.
Oke, jadi usulannya baru-baru ini aja.
Baru-baru ini kita diskusi dengan One Team Press malah.
Pak Wakil Ketua, apa usul mereka itu menunda pemilu?
Yang kita diskusikan ini soal.
Amandemen undang-undang mau nunda pemilu.
Kalau ini kita lawan, itu dia.
Tapi kalau misalnya DPD minta kewenangan DPD ditambah.
Amandemen lah, masih masuk di akal.
Ini mau nunda pemilu.
Kan ini tema diskusi kita, main mata menunda pemilu.
Kotak Pandoranya kalau dibuka semuanya bisa memasukkan apa saja.
Kalau dibaca pasal 37, imperatif terang dan jelas dikatakan.
Per tema tuh, per pasal, yang mana mau diubah.
Jadi ada konsensus dulu, kesepakatan.
yang mengusulkan minimum lima puluh plus satu
Baru masuk buat naskah akademisnya.
Mana bisa tanggung renteng mau kami ubah 27 pasal begitu.
Tapi ini lembaga politik, Bang, apa pun bisa terjadi.
Aturannya di pasal 37 sudah begitu.
Oke, jadi yang mau dirubah DPD apa sih?
Kalau kita concern awalnya.
Dulu ada rekomendasi MPR.
MPR awalnya, MPR itu salah satu bunyi rekomendasinya menghidupkan kembali PPHN.
Nah, pada part ini, pada bagian ini DPD memandang bangsa sebesar ini.
Kalau tidak punya apa namanya,
Nggak punya kompas, oke setuju.
Tapi tentu di dalamnya juga kita minta dong.
Dpd yang sudah dilahirkan sebagai anak reformasi.
Yang anggota keterpilihannya itu.
Itu legitimasinya begitu kuat.
Tapi tidak sebanding dengan fungsi dan kewenangannya.
Kita minta di situ ya penguatan.
Kata DPD dan PPHN itu barter politik.
Strike-nya di situ kita.
Saya mau menjelaskan ini, mungkin Pak Sultan lupa, Bang Kodari lupa ya.
Bahwa dulu kita ini termasuk yang mendorong penguatan DPD.
Melalui amandemen konstitusi termasuk Bang Kodari itu.
Nah, yang terjadi sebenarnya adalah secara matematika politik.
Mustahil DPD secara perubahan konstitusi akan dibantu DPR.
Mana ada orang mau sharing power.
Makanya kita gagas tuh politik legislasi baru DPD.
Supaya DPD kuat di arah yang lain.
Nah, kalau mau bicara sejarah.
Perubahan kelima itu sudah digagas oleh Komisi Konstitusi.
Ya, yang mengatakan perubahan yang cukup bagus setelah perubahan nomor 5.
Tapi nggak berani dibahas nih.
Karena ini perubahan yang sangat baik untuk perubahan konstitusi kita.
Agar politik ketatanegaraan kita lebih baik.
Yang mereka lakukan saat ini, para politisi ini adalah.
Menggagas kepentingan masing-masing untuk perubahan.
Bang Kodari gagas untuk bicara soal tiga periode.
Yang Pak Ketua DPD kalau bisa.
Dia sebagai calon yang dimajukan DPD.
Semua bicara kepentingan politik.
Kalau mau fair, bahas saja perubahan kelima itu.
Diwajibkan untuk dibahas ketika itu.
Kemudian dinyatakan sah atau tidak sah.
Kalau mau bicara fair dan kepentingan publik.
Sampai hari ini kan semua bicara kepentingan masing-masing.
Termasuk juga kepentingan kepentingan yang berkaitan dan bertentangan dengan konstitusi.
Mbak, boleh nggak saya sebentar, Mbak. Ini penting.
Karena betul itu.
Karena ini politik tentu bicara dengan kepentingan itu udah pasti, Bang.
Jadi kita bicara bukan pada ruang hampa.
Bicara pada politik praktis kepentingan.
Justru karena begitu banyak variable yang berkepentingan.
Partai politik, kelompok-kelompok tua, pensiunan yang menginginkan kembali DPD.
Butuh penguatan, ini bukan personal ya.
Betul, saya setuju Pak Sultan.
Bahwa politik boleh berpikir ke mana saja.
Tapi pagarnya konstitusi.
Betul, betul.
Nanti akan jadi liar.
Sekian banyak aneka ragam kepentingan itu.
Ada peluang untuk melakukan konsensus.
Kita bicarakan dulu apa saja sih.
Oke, konsensus itu duduk bersama menentukan apa yang
Nah, nanti mengenai formalistiknya apakah dia nanti di amandemen atau seperti apa.
Itu bicara lain.
Tapi DPD tidak ingin merubah masa jabatan presiden?
Kalau kita dari awal kan memang tidak ada di situ kita kan.
Tapi apa jaminannya ketika konsensus itu akan menjadi liar?
Ya, kalau jawaban saya pasti.
Politik itu the art of
Possibility semuanya mungkin terbuka ruangnya ya.
Sepanjang dia legal dan rasional dan untuk kepentingan bangsa mungkin semua.
Oke, mungkin semua. Berarti ada pintunya, ada celahnya.
Pasal 37 itu sudah jelas mengatakan bahwa yang tidak boleh diamandemen itu.
Hanya bentuk negara kesatuan Republik Indonesia.
Berarti semuanya Pancasila boleh dirubah berarti.
Saja. Pancasila boleh.
Menyesuaikan dengan pemikiran yang berkembang pada saat itu.
Jangan lupa bahwa.
Konstitusi itu adalah cermin dari situasi dan kondisi pada hari ini.
Kita kan ingin menjadi lebih baik sebagai satu negara.
Oke, saya nggak masuk kepada argumentasi misalnya.
Nggak sini ya, saya pokoknya tetap patokannya adalah soal polarisasi.
Tetapi misalnya mengenai masa jabatan presiden.
Apakah memang 2 tahun ya dua kali ya 5 tahun itu cukup bagi seorang presiden Republik Indonesia.
Sementara kepala desa sudah 3 periode.
Masing-masing periode 6 tahun.
Unit terkecil.
Dalam pemerintahan kita dikasih kesempatan untuk 18 tahun.
Lah masa republik begitu luas.
penduduknya dua ratus tujuh puluh lima juta
Dengan perkembangan yang luar biasa.
Cerita kepala desa itu ada relasinya.
Jadi barangkali dalam konteks Indonesia.
Sebelum mendukung Jokowi tiga periode.
Diperpanjang dulu tiga periode kepala desa.
Ini yang membuat ada korelasi.
tuh saya tidak tahu sama sekali soal itu
cuman ini saya kasih tahu
abang ini ada permainan
terima kasih tambah mas jokowi
Ini ada.
terima kasih tambah mas jokowi
Kasih tambah masa jabatan.
Jabatan kepala desa dulu.
Supaya kepala desa dukung Presiden Jokowi.
Yang jelas begini.
Yang namanya demokrasi ya.
Tidak ada jaminan siapa pun yang pilih sebagai presiden.
Walaupun punya peluang tiga kali.
Kalau sekali dia terpilih.
Habis itu tingkat kepuasannya nggak bagus.
Masyarakat misalnya tidak puas.
Akan cari calon yang lain.
Jangankan tiga kali.
Dua kali pun sudah tidak terpilih.
Oke, jadi dengan modal tingkat kepuasan tinggi bisa diperpanjang.
Dikasih kesempatan Kalau mau demokrasi konstitusional, patuhi konstitusinya. Bukan apa.
Yang terpikir saat ini, tapi aturan main yang disepakati di dalam Kalau Bukan cuma kepikiran pada hari.
Berubah-ubah. Saya mau kasih tahu, Bang, ini contoh penting. Apa yang sudah kita alami. Pak SBY itu di akhir
Masa periode keduanya juga ditawarkan perpanjangan. Tapi beliau berpidato, tunggu dulu, dia berpidato.
Tidak cukup. Nah, ini contoh negarawan. Kalau ada soal godaan-godaan lah. Waktu itu kalau Pak SBY.
Saya yakin Bang Jansen ini akan mengatakan beliau yang terbaik tiga periode. Gara-gara sikap kenegarawanan ini.
Ini jadi catatan penting bagi Pak Jokowi. Presiden yang harusnya segera pidato sama sekali tidak.
Boleh mengkhianati konstitusi ketika masa politik pemilu sedang berjalan. Tidak boleh itu.
Ke DPD karena saya datang ke sini nih atas nama undangan membahas pemilu ditunda.
Ingin saya tanyakan kepada yang terhormat Wakil Ketua DPD, sahabat saya Sultan Najamuddin adalah.
Bagaimana pernyataan sikap DPD itu? Lembaga nih, ini setuju pemilu ditunda atau tidak? Ini.
Biar clear dulu. Tadi kan sudah disampaikan bahwa kalau itu memang secara formal kita belum pernah bahas. Oke, salaman kalau gitu. Berarti pemilu tidak.
Ditunda atas nama DPD. Tapi kalau masa jabatan diperpanjang? Nah, itu yang penting. Masa jabatan diperpanjang Saya kan harus sampaikan apa adanya ya. Iya.

Kalau kita main sepak bola, Bang, kalau bola sedang berjalan, jangan ubah peraturan. Oke. Aturan.
Sedang berjalan. Ya, sedang berjalan. Kecuali kalau ada keadaan yang memaksa ya. Problematikanya Nah, darurat.
Oke, darurat. Nah, itu yang kita nggak tahu nanti ya. Oke, jadi masih ada ruangnya. Kalau dibuat-buat keadaan daruratnya jangan juga itu.
Politisi Demokrat, rekan Anda mengatakan ada upaya sistemik untuk menunda pemilu, memperpanjang masa
Jabatannya presiden, saya ingin tanya, Demokrat ikut di lobi nggak untuk ikut gerbong itu? Jika pun.
Di lobi begitu pasti kami tolak. Tapi ada lobinya ya? Karena salah satu nilai-nilai SBYisme yang kemudian diturunkan.
Menjadi pegangan seluruh kader Partai Demokrat Indonesia ini adalah soal pemilu reguler dan
Pembatasan masa jabatan presiden. Begitu. Yang kedua, kami ingin menyampaikan begini kepada yang terhormat Pak Jokowi.
Begitu. Siapa pun yang sangat agresif hari ini di depan begitu, mendorong soal pemilu ditunda ini.
Masa jabatan Bapak diperpanjang, jangan-jangan mereka itu juga nanti yang.
Paling awal begitu. Balik badan, lompat pagar, meninggalkan Bapak. Oke, tapi saya ingin
Jadi tetap aja konsisten. Oke, Bang Jansen, Anda nggak jawab pertanyaan saya nih. Masa jabatan presiden tetap kita batasi 2 periode.
Sebagaimana semangat reformasi kita. Oke, jadi Demokrat di lobi nggak? Mana? Karena kan pasti banyak tuh fraksi-fraksi yang di lobi pun kami tolak. Di lobi pun kami tolak. Karena itu bertentangan.
Nilai-nilai SBSme. Gitu. Kami 10 tahun sudah berhasil membuktikan segala macam godaan kekuasaan itu, ya.
Berhasil lulus kami lalui begitu. Baik, baik. Jadi, jangan kita rusak kemudian karena ingin memperpanjang 1-2 tahun masa.
Jabatan presiden kemudian konstitusi kita ubah-ubah begitu. Tertib konstitusi akan menciptakan tertib.
Politik. Oke, kita akan tanya sama mahasiswa, tapi kita harus jeda terlebih dahulu. Jangan ke mana-mana.
Tetap bersama kami di Political Show.